Insiden perusakan tempat ibadah menjadi titik balik masyarakat Tanjung Balai, Sumatera Utara untuk kembali hidup rukun.
Langkah ini diawali dari hal yang paling mudah, yaitu membantu membersihkan tempat ibadah yang rusak.
Hanya butuh waktu satu hari bagi warga Tanjung Balai, Sumatera Utara untuk kembali rukun.
Pembuktian ini dimulai dari Wihara Sri Ratna.
Selagi jemaat wihara mengumpulkan barang yang masih tersisa, warga sekitar ikut membersihkan bekas-bekas insiden.
Terpanggil untuk kiranya membersihkan yang kotoran-kotoran di sini yang bekas kejadian yang lewat. Jadi harapan saya ke depan, hal-hal yang seperti ini kita doakan jangan terulang kembali. Petugas polisi dan TNI juga hadir untuk memberikan jaminan keamanan.
Sekaligus menjadi tenaga.

Insiden ini tidak pernah terbesit akan terjadi di kota niaga dengan populasi sekitar 100 ribuan orang.
Karena masyarakat Tanjung Balai ini satu, yaitu orang Tanjung Balai.
Orang Tanjung Balai itu sama, tidak ada etnisnya.
Baik etnis Tionghoa maupun etnis Melayu dan suku pendatang lainnya, semuanya sama.
Yang kita harapkan ini kita bisa bersatu, kompak seperti biasanya gitu.
Jadi jangan sempat ada terjadi konflik.
Konflik yang diakibatkan oleh hanya pelaku seorang menyebabkan seluruh kota Tanjung Balai jadi rancu.
Hingga hari ini, beberapa bangunan yang rusak sudah kembali dibersihkan.
Jemaat yang tempat ibadahnya rusak harus rela beribadah di tempat seperti ini.
Sampai ada solusi perbaikan sementara waktu.
Ya, untuk sementara nanti mungkin ya kami upaya.
Kan yang seadanya lah, macam mana nanti upayanya nanti supaya bisa sembahyang kembali.
Cemana merehabnya ini, ya nanti cemana adanya lah yang diupayakan.
Kesepakatan damai telah tercipta.
Satu dharma baik telah dijalankan.
Tinggal menunggu amalan baik lainnya, saling menjaga kerukunan antar komunitas.
Silvano Hajid, Tanjung Balai.